Anggaran negara selain mengesahkan Undang-Undang Teks Amnesti.
DPR hari ini akan mengesahkan anggaran pendapatan dan belanja negara perubahan.
Seperti apa utak-atik anggaran negara di tengah penghematan anggaran dan usaha pemerintah?
Untuk menambah pendapatan negara melalui tax amnesty.
Kami akan membahasnya dalam Utak-Atik Anggaran Negara.
Kita lihat terlebih dahulu untuk porsi dari postur anggaran 2016.
Ini adalah APBN dan juga APBNP di dua ribu.
Sebelum kita membahas APBN, pastinya pemerintah mempunyai sejarah terlebih dahulu.
Pada tahun 2015 untuk akhirnya bisa memperkirakan sampai mendapatkan angka.
Untuk pendapatan di tahun 2016 untuk APBN, bukan APBNP, di angka Rp1.822 triliun.
tentunya kita berkaca kepada tahun sebelumnya dua ribu dua puluh
Di mana pemerintah pada saat itu menargetkan untuk pendapatan negara ini di angka Rp1.761 triliun.
Namun ternyata melenceng dari targetnya karena realisasi hanya 84,7%.
Walaupun melenceng, namun pemerintah ternyata masih cukup optimistis melihat pendapatan anggaran di tahun 2016.
Yang ditambah lagi oleh pemerintah dari 1.700-an menjadi 1.822 triliun rupiah.
Dengan asumsi pada saat 2015 lalu bahwa perekonomian di tahun 2016 ini akan lebih baik dibandingkan dengan tahun 2016.
Nyatanya jika kita berkaca kepada kuartal pertama, pertumbuhan ekonomi di kuartal pertama tahun dua ribu.
Kemudian akhirnya ada perubahan dengan adanya perubahan sejumlah makroekonomi dari Bank Dunia pun.
Sehingga akhirnya ada perubahan.
Pemerintah dan juga parlemen akhirnya menyetujui untuk APBNP postur anggaran pendapatan di tahun.

Begitupun juga dengan belanja.
Jika kita berkaca dengan pendapatan terlebih dahulu, kita kembali ke pendapatan.
Banyak sekali hal-hal yang akhirnya diklaim oleh pemerintah membuat sulitnya pendapatan negara.
Sehingga akhirnya mau tidak mau pemerintah mengeluarkan sekarang sudah berubah jadi undang-undang tax amnesty.
Yang juga berpotensi pemerintah menginginkan bahwa dengan adanya UU Tax Amnesty ini.
Akhirnya pendapatan negara lewat.
Pajak juga akhirnya bisa bertambah dan paling tidak bisa memenuhi untuk pendapatan target yang juga sudah diturunkan di APBNP 2016.
Di angka Rp1.786,2 triliun.
Bagaimana dengan belanja?
Belanja kalau kita berkaca pada tahun 2015 lalu, belanja tahun 2015 ini lebih baik realisasinya dibandingkan dengan pendapatan.
Di tahun 2016 menjadi Rp2.095,7 triliun.
Walaupun kembali ada perubahan menjadi dikit sekali, hanya Rp2.082,9 triliun.
Dan jika kita lihat lagi realisasi hingga bulan Mei.
Ternyata serapan belanja pemerintah ini baru di angka Rp686 triliun.
Kembali, ini sudah bulan kelima.
Bulan Mei adalah bulan kelima dari sepanjang tahun 2016.
Sehingga masih ada sisa sekitar 7 bulan saja untuk pemerintah.
Kemudian juga akhirnya defisit pemerintah juga akhirnya menaikkan untuk defisit terhadap PDB.
Nampaknya pemerintah tidak terlalu optimistis terhadap ini.
Dan jika kita lihat untuk asumsi dari makroekonomi 2000.
Untuk PDB, pertumbuhan ekonomi.
Ini mungkin kembali berkaca.
Nampaknya pemerintah dan juga parlemen.
Ini sedikit realistis dengan adanya pertumbuhan ekonomi.
Walaupun memang akhirnya didorong nanti berharap pada pertumbuhan ekonomi di semester kedua.
Yang diharapkan akan lebih baik dibandingkan dengan semester pertama.
Sehingga masih ada waktu sekitar kembali satu semester dan juga satu bulan.
Untuk kuartal kedua tahun 2016.
Bagaimana dengan inflasi?
Inflasi turun setelah PDB diperkirakan dalam asumsi APBNP 2016 diturunkan.
Sementara jika kita berkaca pada realisasi untuk inflasi hingga bulan Mei dua ribu.
Ini nampaknya masih cukup optimistis untuk inflasi dibandingkan dengan PDB.
Yang masih cukup jauh dibandingkan dengan target dan juga realisasinya.
Kita bergeser ke bunga SPN.
Walaupun kalau kita lihat pergerakan dari.
BI rate ataupun suku bunga acuan.
Trennya sudah terus menurun.
Dalam satu semester 2016 ini saja.
Bank Indonesia sudah menurunkan 100 poin.
Sehingga mungkin saja ada potensi dari perubahan bunga SPN.
Yang juga menurun seiring dengan penurunan BI rate.
Kemudian nilai tukar.
Nilai tukar rupiah pada APBN 2000.
Ditetapkan di angka 13.900 dolar Amerika Serikat.
Sementara pada APBNP 2016.
Ini pemerintah lebih optimistis.
Rupiah lebih kuat terhadap dolar Amerika Serikat.
Kuat terhadap tekanan dolar Amerika Serikat.
Mungkin ini juga dilihat dari perekonomian Amerika Serikat.
Yang ternyata juga masih cukup jauh.
Dari target Bank Sentral Amerika Serikat.
The Fed yang rencananya 4 kali.
Di awal tahun.
The Fed rencananya akan menaikkan 4 kali suku bunga acuannya.
Ternyata hingga hampir berakhir semester pertama ini.
Bahkan sudah hampir berakhir.
Karena sudah di akhir Juni.
Kenaikan suku bunga acuan baru sekali.
Di awal tahun.
Pemerintah juga optimistis.
Dengan pertumbuhan ekonomi dalam negeri.
Yang lebih baik dibandingkan tahun sebelumnya.
Yang mengasumsikan jika.
nilai tukar rupiah di level tiga belas lima ratus
Ini bahkan masih lebih jauh dibandingkan dengan realisasi.
Lewat waktu Indonesia Barat.
Di angka Rp13.178.
Per dolar Amerika Serikat.
Sehingga masih ada sekitar 300-an.
Margin antara target APBNP dua ribu.
Dengan realisasi nilai tukar rupiah pada hari ini.
Kemudian untuk harga minyak.
Harga minyak pada APBN 2016.
Ditetapkan di angka 50 dolar Amerika per barel.
Sementara pada APBNP.
Ini pemerintah lebih pesimistis.
Dengan pertumbuhan harga minyak.
Atau turun 10 dolar Amerika per barrel.
Untuk asumsi makroekonomi harga minyak mentah dunia.
Dan pemerintah juga saat ini.
Memiliki acuan harga baru.
Yaitu saat ini sedang memikirkan formulasi.
Untuk harga minyak baru Indonesia.
Dan saat ini masih menggunakan brand.
Sementara untuk patokan harga minyak Brent.
Saat ini di angka 47,95 dolar Amerika.
Sehingga justru lebih mendekati.
2016 di angka 50 dolar Amerika per barrel.
Kita lihat apakah tren minyak dunia.
Juga akan turun seiring juga dengan.
Pemerintah pada APBNP 2000.
Kemudian lifting minyak.
Lifting minyak juga turun.
Walaupun tidak cukup signifikan.
Turunnya hanya 10.000 barel per hari.
Dari 830 ribu barrel per hari.
Menjadi 820 ribu barel per hari.
Tentunya ini juga akan kembali berpotensi.
Menurunkan pendapatan negara.
Dari non pajak.
Kemudian ada lifting gas.
Liftingnya juga lebih tipis lagi.
Penurunannya diperkirakan pada APBN dua ribu.
Ditetapkan di angka 1.155 ribu barel per hari.
Sementara untuk di APBN perubahan.
Di angka 1.150 ribu barel per hari.
Dan jika kita lihat sekarang realisasi.
Sudah ada di tangan pemerintah.
Pemerintah ini harus memutar otak.
Agar seluruh target yang tercantum.
Dalam APBNP 2016 bisa tercapai.
Tentunya dengan yang baru saja disahkan.
Yaitu Undang-Undang Teks Amnesti.
Yang saat ini pemerintah harus menetapkan.
Seperti jaminan hukum.
Kemudian juga instrumen investasi apa?
Yang paling pas untuk menaruh dana repatriasi.
Sehingga target pendapatan negara bisa tercapai.
Dan seluruh target dalam APBN perubahan 2016.
Juga bisa terrealisasi.